Harap Sumatera Barat menjadi provinsi yang mendukung negara Pancasila menuai kontroversi. Hal ini juga berujung pelaporan Puan Maharani ke Bareskrim Polri. Puan Maharani menyampaikan pernyataan yang memancing polemik.
Saat mengumumkan Mulyadi dan Ali Mughni sebagai pasangan bakal calon kepala daerah.
Yang akan didukung PDIP pada Pilkada serentak 2020 untuk daerah pemilihan Sumatera Barat.
Puan menyatakan berharap Sumatera Barat menjadi provinsi yang mendukung negara Pancasila.
Ya, calon gubernur dan DPD Sumatera Barat.
Untuk Provinsi Sumatera Barat, rekomendasi diberikan kepada Insinyur Mulyadi.
Dan Dr. Randes Haji Ali Mukni.
Semoga Sumatera Barat bisa menjadi provinsi yang memang mendukung negara Pancasila.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menjelaskan maksud pernyataan Puan. Berikan tepuk tangan selanjutnya buat Bapak Lawrence Hidayat.
Menurut ia, Puan dan Mega punya kekaguman yang luar biasa terhadap Sumatera Barat, termasuk kulinernya.
Keduanya hanya berpesan kepada kader PDIP agar bekerja lebih giat mensosialisasikan Pancasila.
Pernyataan Puan ini berujung laporan Persatuan Pemuda Mahasiswa Minang kepada Bareskrim Polri.
Namun polisi menolak laporan tersebut dengan alasan tidak memenuhi unsur pelaporan.
Meski ditolak polisi, PPMM berencana membuat laporan ke Mahkamah Kehormatan Dewan DPR RI.
Mengingat posisi Puan sebagai Ketua DPR RI.
Ya, pernyataan Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani yang menyinggung mengenai Pancasila dan juga Sumatera Barat berbuntut panjang.
Ditanggapi beragam dan juga implikasinya bahkan sampai ke politik praktis pilkada.
Pasangan bakal calon gubernur juga wakil gubernur Mulyadi dan juga Ali Mukni mengembalikan SK dukungan dari Partai Banteng itu.
Pihak PDIP sebetulnya sudah mengklarifikasi maksud dari pernyataan Puan.
Tapi kemudian ini juga menjadi bola panas karena dibahas dari beragam sisi.
Menarik untuk kita mengupas.
Dari sisi historis dan juga politik, mengapa kemudian partai yang kental dengan Trah Bung Karno itu
Kerap kali tumbang di ranah Minang meskipun dua periode menjadi partai penguasa.
Benarkah pilihan politik masyarakat Sumbar ini masih dipengaruhi oleh sejarah di masa lalu?
Kita akan coba mengulasnya bersama dengan dosen sejarah FIB Universitas Andalas, Bung Israr Iskandar.
Selamat malam, Bung Israr.
Baik, Bung Israr, kita coba menilik lebih jauh pasca pernyataan Puan Maharani.
Bukan lagi kemudian kita memperdebatkan pernyataan ini dan membentur-benturkannya.
Tapi berusaha untuk melihat lebih jauh sebetulnya bagaimana pilihan politik dari masyarakat Minang.
Dan menjawab bagaimana kemudian kadar Pancasila yang ada di darah masyarakat Minang.
Kalau melihat dari sejarahnya, ini Anda juga mungkin lebih paham, Bung Israr, secara historis ya.
Apakah kita bisa melihat bahwa tumbangnya PDIP di Ranah Minang ini sebetulnya faktor yang paling utamanya adalah
Karena kemudian dampak dari politik masyarakat Minang di masa lalu yang kemudian kita tahu.
Ya di tahun
1955? Baik, Bung Reinhardt. Memang kalau kita lihat hasil pemilihan umum.
Baik pemilihan legislatif maupun pemilihan presiden yang terakhir 2000.
Memang hal itu menjadi prestasi yang anjlok bagi PDIP maupun capres yang didukungnya.
Pertanyaannya, apakah ini ada latar belakang sejarahnya?
Saya kira sedikit banyaknya ada ya.
Kalau dihubungkan dengan pemilihan umum tahun 19.
Di mana waktu itu PNI di Sumatera Barat juga tidak mendapatkan suara yang signifikan.
Tetapi hal itu bisa dipahami juga karena memang secara tradisional.
Sumatera Barat memang bukan basisnya partai-partai yang kata Herbert dan Lancaster itu.
Nasionalisme radikal maupun tradisionalisme Jawa.
Jadi PNI itu mewakili suatu aliran politik nasionalisme radikal dan tradisionalisme Jawa.
Sementara di Sumatera Barat sendiri sebenarnya adalah basis dari partai partai Islam.
Jadi memang akar historisnya tidak begitu kuat, walaupun bukan tidak ada.
Di sini cukup signifikan juga, cukup banyak juga para partai-partai nasionalis.
Bahkan Partai Komunis juga ada di sini dulu.
Oke, jadi sebetulnya yang tadi Anda bilang sedikit banyak, sedikitnya adalah tidak begitu berpengaruh soal.
Faktor historis tadi soal ketidakcocokan katakanlah begitu ya.
Masyarakat Minang pilihan politiknya dengan partai partai politik yang sifatnya seperti PNI begitu.
Atau nasionalis atau tradisionalistik Jawa.
Tapi yang faktor paling banyaknya jadi apa sebetulnya, Bung Israr?
Kalau kita lihat dalam pemilu-pemilu di era reformasi itu memang agak berbeda-beda ya.
Dari satu pemilu ke pemilu yang lain.
Tetapi pemilihan umum yang terakhir yang dua.
Yang dua terakhir 2014 dan terlebih-lebih di 2019 itu memang nuansanya berbeda sekali.
Nah, ini yang ditenggarai pengaruh politik identitas yang sangat menguat akhir-akhir ini.
Itu mempengaruhi elektabilitas PDIP.
Jadi PDIP dan bahkan Pak Jokowi sendiri terpengaruh suaranya di Sumatera Barat di 2019.
Nah, dosis.
Politik identitas di Indonesia termasuk di daerah ini pada tahun 2019.
Sehingga itu mempengaruhi elektabilitas di.
2019. Dan PDIP kehilangan suara kursinya untuk DPR.
Lalu Bung Isra, adakah korelasinya pilihan politik tersebut dengan kadar kesukaan atau kecintaan masyarakat Minang dengan Pancasila?
Tadi kan Anda katakan ini sebenarnya menjadi basis partai-partai Muslim begitu, partai-partai Islam.
Nah, apakah kemudian itu ada korelasinya dengan pilihan politik dengan Pancasila?
Atau kemudian pemahaman yang demikian ini sebetulnya sangat cetek kalau hanya mengukur kadar Pancasila masyarakat Minang dengan pilihan politik.
Tapi dibahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali.
Baik, Anda kembali di Prime News, kita masih membahas dan juga menggali sejarah politik di Tanah Minang.
Berkaitan dengan apa yang tengah ramai diperbincangkan hari ini pasca pernyataan dari Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani.
Soal Pancasila dan juga Sumatera Barat.
Saya masih bersama dengan Bung Israr Iskandar, dosen sejarah FIB dari Universitas Andalas.
Jadi Bung Israr, tadi kita terpotong soal kemudian korelasi pilihan politik terhadap kadar kesukaan dengan.
jadi bung israr tadi kita terpotong soal kemudian korelasi pilihan politik dan juga sejarah politik di tanah minang

Tidak ya, karena kadar pilihan politik.

ya jelas tidak ya

Capresnya itu tidak bisa dihubungkan dengan.
Kadar nasionalisme mereka.
Nah, jadi seperti itu.
Oke, meskipun ada catatan.
Sejarah dulu ada.
DPR RI tadi itu?
Itu memang mungkin.
Atau seperti apa?
Masyarakat Sumatera Barat.
Tetapi kita harus lihat juga.
Latar belakangnya. Latar belakangnya.
Justru adalah mengoreksi.
Pancasila itu sendiri. Jadi bisa.
PRRI itu sendiri adalah koreksi.
Kehidupan berbangsa itu sendiri.
Walaupun pada akhirnya.
Pemberontakan itu juga tergelincir.
Pada gerakan yang mengancam persatuan.
Nah, itu memang harus.
Hal itu tidak.
Serta merta bisa dikatakan bahwa.
Anti Pancasila dan seterusnya.
Apalagi kalau kita lihat.
Terutama pada masa masa.
Itu kan peran orang Minang.
Atau orang yang berasal dari Sumatera Barat.
Cukup besar ya.
Itu sudah dicatat di dalam sejarah.
Nah, kemudian kalau dihubungkan
Dengan kondisi sekarang.
Saya kira tidak ada hubungannya dengan itu.
Jadi ini barangkali refleksi.
Atau refleks kekecewaan.
Megawati.
Pemilu terakhir di Sumatera Barat.
Yang bisa jadi ditenggarai.
Atau politisasi sara.
Yang begitu kental.
Sehingga itu mempengaruhi elektabilitas pdi.
Jadi PDIP ini juga korban politisasi SARA.
Sehingga suaranya tumbang di Sumatera Barat.
Ya, dalam konteks itu saya kira iya ya.
Ini memang tidak hanya gejala di negara kita.
Tapi juga di tempat tempat lain.
Seperti di Amerika itu ya.
Misalnya suara Partai Demokrat.
Hilang di beberapa negara bagian.
Karena Partai Republik.
Yang dipimpin oleh Trump.
Memainkan isu SARA ya.
Sehingga.
Itu mempengaruhi.
Pemilih-pemilih dari kulit putih.
Untuk beralih dari Demokrat ke Republik.
Nah, hal yang sama juga terjadi di Indonesia.
Termasuk di Sumatera Barat saya kira ya.
Jadi ini memang gejala politik mutakhir.
Yang sangat mempengaruhi.
Mempengaruhi peta politik di Indonesia.
Yang memang sebenarnya.
Patut kita sayangkan sebenarnya.
Shiftnya semakin ke sini.
Semakin tinggi gitu kan.
Tidak tahu nanti sampai 2024.
Bung Israr, berkaca dari Pileg 2019 yang lalu ya.
Kita kan tahu juga bahwa Gerindra.
Juga menjadi salah satu partai.
Dengan suara terbanyak di sana.
Gerindra sebetulnya adalah warnanya.
Adalah sebenarnya warna partai nasionalis kan.
Jadi kalau dikatakan.
Atau diasumsikan pemilih.
Atau pilihan politik di Tanah Minang itu.
Tidak kemudian dekat dengan Partai Nasionalis.
Juga kalau melihat itu tidak terbukti begitu.
Apakah ini semata mata sentimen?
Terhadap PDIP secara pribadi?
Sentimen soal kemudian Trah Bung Karno kah?
Atau masa lalu PNI.
Dan juga kedekatan dengan Nasakom zaman dulu.
Ya, dalam batas tertentu iya ya.
Tapi itu tidak.
Tapi kalau kita melihat misalnya Gerindra.
Kemudian Demokrat, kemudian Golkar ya.
Saya kira ini satu rumpun.
Ini bukan partai yang dalam tanda petik.
Di sisi kiri atau.
PKS di sebelah kanan ya.
Gerindra, Demokrat maupun.
Golkar itu adalah
Di tengah begitu.
Partai tengah dan pragmatis ya.
Bahkan dalam tanda petik non ideologis sebenarnya.
Dan ini memang partai-partai yang.
Terhubung dengan Orde Baru semuanya.
Jadi Orde Baru kan.
Yang membesarkan Partai Golkar itu.
Memang adalah partai pragmatis.
Yang untuk menopang.
Pemerintahan Orde Baru.
Yang memang beraliran pragmatis ya.
Untuk Sumatera Barat sendiri.
Partai-partai yang punya hubungan.
Dengan Orde Baru ini.
Kalau kita perhatikan sejak awal.
Pemilu reformasi memang.
Sangat dominan di daerah ini.

Semuanya punya tali darah.
Dengan Orde Baru semuanya.
Jadi boleh dikatakan.
Dalam tanda petik non ideologis lah.
Baik, Bung Israr.
Satu hal lagi.
Bisakah kemudian kita baca bahwa
Apa yang disampaikan oleh Puan Maharani.
Soal sumbaran Pancasila tadi itu.
yang sudah kita dengar
Ini adalah.
Salah satu.
Indikator atau kekhawatiran.
Muncul kelompok-kelompok intoleran.
Ya, persis seperti itu.
Jadi ini memang.
Masyarakat Sumatera Barat sendiri harus kita.
Akui tidak imun dari.
Munculnya kelompok-kelompok yang.
Intoleran tersebut ya.
Gejala-gejalanya kan sudah ada.
Survei-survei kan sudah menunjukkan.
Dan ini suatu gejala yang mencemaskan.
Yang mestinya direspon.
Dan menjadi keprihatinan dari politisi-politisi.
Apakah itu tumbuh subur di
Di Sumbar, Bung Israr?
Saya tidak melihat.
Tumbuh subur seperti itu ya.
Tetapi ada potensi itu karena survei-survei.
Kan sudah menunjukkan seperti survei.
Survei Balitbang Kemenak 2000.

Ini menjadi warning sebenarnya.
Jadi bukan disangkal.
Masalahnya di Sumatera Barat selama ini.
Survei-survei semacam itu disangkal.
Nah, ini menjadi.
Angin ya kepada.
Yang intoleran tersebut.
Jadi saya kira pernyataan Ibu Puan.
Tersebut saya kira.
Arahnya ke sana gitu kan. Jadi bukan untuk.
Masyarakat Minang ya, jangan dibawa.
Ke masyarakat Minang. Dia sebut.
Sumbar juga kan, bukan Minang.
Bukan Minang ya, oke, itu kan ada suku ya.
Sebut suku atau etnis tertentu, tapi.
Barat ya, Sumatera Barat.
Karena memang di sini.
Suara PDIP kemarin itu anjlok.
Sekali gitu kan.
Mereka merasa bahwa sumbangsi.
Sudah cukup banyak. Baik pada
Masa kepresidenan Ibu Megawati dulu.
Maupun di masa kepresidenan.
Pak Jokowi sekarang ini. Ya kan?
Tetapi kenapa hasilnya
Berbanding terbalik gitu kan.
Nah, ini yang bikin kecewa. Jadi.
Mungkin bisa dipahami dalam tanda petik.
Semacam itu. Walaupun.
Salah ucap ya.
Keseleo lidah ya.
Bung Israr.
Oke, tapi dari.
Kacamata Anda, apa yang membuat kemudian
Relatif masyarakat di Sumbar juga.
Tadi ada katakan menolak hasil hasil.
Survei yang mengatakan kelompok-kelompok.
Intoleran ini tuh berpotensi.
Ya, yang menolak ini kan.
Elit politiknya, bahkan pemimpin.
Formalnya sendiri. Nah.
Saya kira ini ya kepentingan.
Kepentingan politik, ya, menjaga.
Menghadapi pilkada maupun.
Pemilihan yang akan datang atau pemilihan.
2019 kemarin gitu.
Ya, di daerah ini adalah satu.
Satu kenyataan gitu kan.
Walaupun ini berusaha ditutup-tutupi.
Atau berusaha disangkal.
Oke.
Baik, Bung Israr, menarik.
Anda sudah membedah dari sisi
Historis juga, kemudian juga.
Soal pilihan masyarakat di Sumatera Barat.
Kalau kita bicara dalam konteks untuk PDI Perjuangan.
Secara partai ya. Ini kan.
Apa memang suaranya.
Terus turun ya. Tapi kalau kita lihat
Juga dalam kurun waktu yang cukup lama.
Konsisten ya pilihan ini.
Apa yang membuat kemudian pilihan
Masyarakat di Sumatera Barat.
Dengan partai-partai katakanlah seperti
PD Perjuangan ini begitu konsisten.
Tidak begitu menyukai. Apakah ini sudah
Mengakarkah atau ini sudah doktrinkah?
Atau apa? Atau seperti apa?
Ya, saya berpatokan.
Politik aliran ya, walaupun.
Tidak kaku ya untuk melihatnya.
Yakni dari Herbert dan
Lengkasel bahwa Sumatera Barat.
Ini memang bukan basisnya partai.
Radikal dan tradisionalisme.
Jawa ya, karena ini sini etnisnya Minangkabau.
Gitu kan. Nah, tetapi itu.
Dulu ya di masa.
Orde Baru ya itu tidak bisa kita sebut.
Ya, karena memang partai-partai di luar.
Golkar kan memang sengaja dibonsai. Tetapi
Setelah reformasi kan kita melihat.
Di luar dugaan juga sebenarnya.
Jadi misalnya tahun
Itu dia dapat.
Dua kursi untuk DPR dari 14 kursi. Jadi.
Sumatera Barat gitu kan. Nah, 2014.

Nah, jadi bisa dikatakan.
Itu cukup signifikan juga.
Gitu kan. Bahkan untuk Pak Jokowinya kan dapat.
Suara PDIP gitu.
Suara Pak Jokowinya.
Jauh melampaui suara PDIP.
Di Sumatera Barat. Bahkan jauh.
Oleh Ibu Megawati dulu juga.
Di Sumatera Barat. Oke.
Jadi konsistensi itu memang.
Bukan basis tradisionalnya gitu.
Aja.
Basis tradisionalnya ada di Pulau Jawa kira-kira.
Iya, seperti itu.
Memang kalau untuk Sumatera Barat itu.
Memang ada irisan-irisan dengan.
Politik Islam itu pasti.
Golkar, kemudian Demokrat, kemudian.
Dia adalah partai.
Nasionalis. Nasionalis ya, tetapi.
Narasi-narasi yang dia bawakan.
cenderung islamis juga.
Gitu kan. Bahkan.
Yang ada di sini ya mereka yang.
Mengenai perda syariah.
Yang semacam itu justru partai-partai.
Semacam itu, bukan.
Secara formal partai Islam gitu.
Itu sudah ada sejak awal reformasi.
Dan bahkan sampai sekarang. Oke. Nah, tadi Anda
Irisan politik Islam. Apakah itu juga kemudian
Cukup langgeng di.
Sumatera Barat, Bung Israr?
Sosialnya di sini, ya kan.
Walaupun ini partai baru ya.
Kemudian juga apalagi.
Yang signifikan di sini.
Dalam pemilu pemilu terakhir ini.
Tetapi itu tadi.
Puan Maharani sendiri atau.
kelompok kelompok yang lain ya.
Partai seperti PKS atau.
Mungkin juga partai-partai yang lain ya.
Partai-partai Islam yang lain ya.
Mereka terjebak juga di dengan.
Ya, tudingan-tudingannya seperti itu.
Nah, ini dari bacaan Anda lagi.
Bung Israr, apa implikasinya?
Bagi PDI Perjuangan.
Setelah ada pernyataan.
Dari Puan Maharani yang tadi.
Anda katakan keseleo lidah ini?
Implikasi baik secara politik atau
Kembali ke pilihan masyarakat di Sumatera Barat.
Ini kan mau pilkada juga kan sebetulnya.
Oh ya, tentu dengan yang pertama terhadap
Pilkada itu sendiri ya. Jadi memang ini.
Mungkin di luar dugaan juga gitu kan.
Akhirnya berimplikasi terhadap.
Ya, saya dengar sudah.
Surat dukungan itu ya.
Lagi gitu kan.
Kemudian, tetapi ini.
Kita lihat lebih jauh lagi, tidak hanya.
Pilkada 2020 ya, tapi ada hubungannya dengan.
Apa namanya, polemik polemik.
Ini tidak untuk 2020.

Karena bagaimanapun Sumatera Barat.
Walaupun kecil suaranya, tetapi.
Cukup menarik.
Suaranya tidak terlalu besar ya.
Oke, menurut Anda terakhir.
Bung Israr, apa atau
Bagaimana kemudian masyarakat
Sumatera Barat, baik yang
Perantauan begitu ya, masyarakat Minang atau
Yang memang ada di Sumatera Barat ini harus.
Menyikapi soal polemik.
Ucapan dari Puan Maharani ini.
Bagaimana menyikapi ini secara bijak semestinya?
Memang itu, kita harus menyikapinya secara bijak.
Masyarakat harus menyikapinya secara bijak.
Ya mungkin dibiarin aja gitu kan.
Karena memang mereka berkepentingan.
Dengan pilkada, dengan.
Pemilu gitu. Tetapi kalau.
Sudah masuk ke ranah publik gitu.
Memang harus diperlukan satu.
Pemikiran yang jernih, pemikiran.
Yang berbasiskan akal sehat.
Gitu. Kita jangan.
Larut dengan narasi-narasi politisi.
Mengingkari akal sehat ya.
Politik identitas dan seterusnya dan seterusnya.
Khususnya ya yang dulu.
Yang notabene dulu.
Rasio dan seterusnya.
Tetapi akhir akhir ini.
Mulai agak bergeser.
Bergeser gitu kan karena.
SARA dan seterusnya.
Di kalangan masyarakat kita ya.
Baik, terima kasih.
Bung Israr Iskandar, menarik sekali analisis Anda.
Mudah-mudahan tentu seperti yang tadi kita sudah bahas.
Ini bisa disikapi secara bijak dan melihat.
Lebih dalam lagi mulai dari.
Secara historis dan juga secara
Kultur bagaimana masyarakat di Sumatera Barat.
Terhadap pilihan politik mereka.
Terima kasih banyak Bung Israr Iskandar, dosen sejarah.
Dari FIB Universitas Andalas.
Kementerian Luar Negeri melakukan strategi.
Diplomasi guna menangani dampak dari.
Seperti apa strateginya?
Kami akan segera kembali sesaat lagi.